Malahan baju-baju aku ada yang curi di lemari aku terus dari kamar mandi. Alah, nggak usah cari-cari alasan deh. Daddy, I swear, aku nggak bohong. Era, udah deh, lo nggak usah nuduh-nuduh terus. Daddy sangat kecewa sama kamu, Laura. Seharusnya
Kamu tidak bohongin saya begitu? Daddy, please. Aku nggak bohong, beneran. Terus ya siapa yang nyuri? Gue nggak tahu.
Bang, abang jangan asal nuduh aja.
Udah pasti si Laura kagak nyuri, Bang.
Enak aja Bang nuduh.
Kalau kamu memang tidak mencuri perhiasan itu.
Kamu harus tangkap orang yang sebenarnya.
Lo bisa ketawa-ketawa sekarang.
Biar gimana pun lo gak bakal jadi artis.
baru tau rasa dia
Oh my gosh, baju aku hilang semua sih. Ya ampun, aku mau ketemu sama produser.
Baju apa-apa. Aduh, nanti jelek dong. Nya! Aduh, bajunya gimana nih? Rasain lo.
Tahu rasa dia. Ya, ya. Siapa sih yang nyuri baju aku? Oh my gosh, baju aku kok ada di sini sih, terus basah semua.
Jahil banget sih.
Kok gini caranya.
Gimana mau ketemu sama produser?
Gak mungkin kan?
Uang sih nggak ada.
Dan aku yakin kok nilainya nggak akan kurang dari 10 juta.
Oh ya, produsernya mana?
Ini namanya Parandu.
Dia yang punya PH yang akan produksi layar lebar.
Saya janji, dalam waktu singkat,
Anda akan jadi bintang besar.
Selain memproduksi layar lebar,
Saya juga akan memproduksi sinetron.
Dan Anda akan jadi bintang utamanya.
Makasih banget ya, Pak.
Nah, untuk sementara.
Pertemuan kita cukup sampai di sini dulu.
Kamu datang ke kantor saya untuk casting.
Makasih ya, Pak.
Di Wisma Harapan Maju.
Oh my God, Papi! Papi!
Ada apa,
Bagaimana bisa terjadi? Tapi tidak ada tanda-tanda yang pencuri masuk.
Ini pasti orang dalam Papi yang curi.
Safira kehilangan semua perhiasannya.
Dan tidak ada tanda-tanda pencuri masuk dari luar.
Pasti itu orang dalam.
So katakan terus terang, siapa yang ambil semua perhiasannya?
Nah, mana ya tahu, Bang. Saya mah baru datang, mana tahu.
Halah, udahlah, you nggak usah pura-pura, you ngaku aja.
Heh, ular keket, lu kalau ngomong jangan jeblak aja ya.
Enak aja mentang-mentang gue miskin terus gue ngambil.
Nggak ada dari sono, tau nggak? Hukumnya haram.
Ambil barang orang, nggak berkah, tahu?
Aku tahu, Pi, siapa pelakunya.
Itu bohong, enggak, aku nggak nyuri.
Heh, gue gak asal nuduh kok.
Gue tahu kok, lo ditawarin jadi artis kan sama Mas John.
Dan asal lo tahu ya,
Gue tuh ditawarin duluan. Dan gue disuruh bayar uang 10 juta.
Tapi gue tolak lah.
Masa mau jadi artis harus bayar 10 juta?
Eh, lo tuh jangan asal nuduh ya.
Gue tuh nggak bayar apa-apa.
Alah, nggak usah ngelak deh.
Gue denger kok.
Tadi sore telepon-teleponan kan sama dia.
Dan gue denger lo janji bakal ngasih uang 10 juta dalam bentuk perhiasan.
Karena lo nggak punya uang cash.
Daddy, that's not.
Dari waktu itu belum ketemu lagi sama semua orang misterius itu.
Laura, kamu tidak bohong?
Daddy, I
Aku tuh hari ini di rumah terus.
Malahan baju-baju aku ada yang curi di lemari aku terus dari kamar mandi.
Alah, nggak usah cari-cari alasan deh.
Daddy, I swear.
Era, udah deh.
Lo gak usah nuduh-nuduh terus.
Daddy sangat kecewa sama kamu, Laura.
Seharusnya kamu tidak bohongin saya begitu.
Nggak bohong, beneran.
Terus yang siapa yang nyuri?
Gue nggak tahu.
Abang jangan asal nuduh aja.
Udah pasti si Laura kagak nyuri, Bang.
Enak aja Bang nuduh.
Kalau kamu memang tidak mencuri perhiasan itu, kamu harus tangkap orang yang sebenarnya.
Daddy akan kasih 2 hari, 2 days untuk kembalikan perhiasan itu.
Kalau enggak, saya usir kalian dari rumah ini.
Zaman sekarang ini mana ada yang gratis?
Yaudah, yaudah. Emang berapa?
Murah. Cuman 10 juta.
Waktu itu di depan rumah gue.
Era tuh lagi ngomong sama pencari bakat itu.
Terus orang pencari bakat itu minta uang 10 juta.
Oh, bisa jadi kalau anak itu pencurinya.
Tapi dia malah nuduh lo, Ra.
Aduh, tapi susah buktiinnya.
Aduh, Ra, lu ngapain sih di situ?
Capek gue berdiri samping lu lama bener.
Daripada gue batal, gue duduk aja dah.
Eh, lu nggak ada apa ngeliat gue sama Opi dari tadi mesra?
Iya lo, urusin tuh cowok kegatelan dasar ini.
Eh, Ra, mau ke mana nih?
Mungkin Laura emang pengen sendiri kali.
Biar dia tenang.
Dituduh nyolong perhiasan keluarganya lagi.
Kita mesti bantuin dia.
Ya, tapi gimana caranya?
Gini nih caranya nih.
Nah, kita nangkep si John.
Kita juga bisa bersihin tuduhannya Laura.
Yaudah, gue setuju.
Sekarang tinggal kita pikirin gimana caranya supaya kita bisa jebak si John.
Gue itu pengen banget deh jadi model.
Soalnya gue ngeliat di TV, itu ada pencarian bakat gitu.
Oh gitu ya?
Eh, tapi katanya nggak gampang lo mau jadi model.
lo harus ada
lo harus ada
koneksnya rare jadi lo